Meninggal dan sekarang aku nggak ada siapa-siapa. Maksud kamu apa sih, Jess? Kamu tuh masih ada Mas Riko. Mas Riko? Oh iya, Mas Riko. Suami yang nggak perhatian sama aku. Kamu pikir aku mau suami yang kayak gitu? Jess, mendingan soal masalah ini kamu bicaranya sama Mas Riko, Jess, bukan sama aku.
Bapak kenal sama orang itu?
Ah.
Tapi kok rasanya, ya rasanya saya pernah kenal.
Ya mungkin teman kerja dulu.
Tapi itu sudah lama.
Iya, jangan-jangan salah.
Keluar dari mobil saya.
Masuk nggak Rizky?
Saya nggak ngerti.
Maaf, saya harus jemput penumpang saya, Pak.
Dan semua ini terjadi gara-gara satu.
Perempuan. Gak ada siapa pun yang bisa bikin.
Aku sedih. Satria.
siapa udah di getar kebun

terima kasih baik tek kostum
saya juga semoga customer
okay nah ngerti nesday denganaku
Makasih ya, Pak ya.
Riko banyak sekali.
Ngirim mainan buat Satria.
Nana tadi udah telepon Mas Riko, Bu.
Mano gak mau tergantung sama dia.
Tapi dia malah maksa, Bu.
kalau kita berdua
Ada keperluan lain untuk telepon dia lagi.
Dia pasti orangnya.
Suami yang nggak perhatian sama aku.
Kamu pikir aku mau suami yang kayak gitu?
Mendingan soal masalah ini.
Bukan sama aku.
Kamu tuh nggak usah sok hebat ya.
Kamu pasti lagi senang kan sama hidup aku?
Aku nggak pernah melihat.
Gak usah cari alasan deh.
Saya tidak tahu ada urusan apa kamu dengan anak saya.
Kamu tidak perlu lagi menginjak rumah ini.
Atau kamu mau nunggu saya usir kamu?
Tapi siapa juga mau lama-lama di sini?
Dan jangan lupa.
Urusan kita belum selesai.
sudah yakin kamu
Mano apa, Bu?
Nggak usah diladeni.
Kamu masih tetap seperti dulu.
Kamu tetap cantik.
Saat itu aku betul-betul hilang.
Jangan diambil sama dia.
Tolong lindungi ibu aku ya Allah.
Lindungi ibu aku, ya Allah.